Namun secara empirik, pemilu Orde Baru tetap dinilai curang karena secara substansial pelaksanaan pemilunya berjalan dengan tidak fair.

Di atas, maka konsep pemilu jujur dan adil yang dikehendaki Undang-Undang Dasar 1945 dapat dibagi menjadi dua.
Pemilu jujur dan adil secara prosedural, serta pemilu jujur dan adil secara substansial.
Melampaui batas keadilan prosedural, azas jujur dan adil dalam pasal 22 E ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Tidak hendak berhenti pada batas keadilan prosedur semata.
Jujur dan adil dalam norma konstitusi tersebut menghendaki sebuah keadilan substantif.
Bila mana hanya sebatas keadilan prosedural.
Azas pemilu jujur dan adil dalam Undang-Undang Dasar 1945 tersebut tidak akan pernah hadir.
Sebab pemilu pada masa Orde Baru pun berjalan memenuhi segala prosedur yang ada.
Yang dilaksanakan memenuhi standar mekanisme yang ditentukan dalam undang undang pemilu ketika itu.
Namun secara empirik, pemilu Orde Baru tetap dinilai curang.
Karena secara substansial pelaksanaan pemilunya berjalan dengan tidak fair.
Memihakkan pemerintah pada salah satu kontestan pemilu.
Maupun karena faktor praktek penyelenggaraan pemilu yang tidak memberi ruang kontestasi yang adil bagi semua kontestan pemilu.
Azas jujur dan adil dalam norma pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Menghendaki sebuah keadilan dan kejujuran pemilu yang lebih material.
Jujur dan adil yang dikehendaki.
Dan tidak memanipulasi atau memanfaatkan celah hukum atau kelemahan aturan hukum yang ada untuk melakukan tindakan.
Yang secara esensial merupakan praktek curam dalam sebuah konstatasi.
Jujur dan adil dalam pemilu yang diinginkan konstitusi mencapai sesuatu yang bersifat hakiki dari arti kejujuran keadilan itu sendiri.
Ukuran kejujuran dan adil bukan sebatas melihat dari sisi.
Melainkan juga mencakup aspek yang berada di atas hukum.
Yaitu etika inkasu etika dalam kontestasi pemilu.